Beberapa saat yang lalu, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan baru saja selesai menggelar sidang lanjutan kasus kematian Brigadir Yosua.
Sidang hari ini beragendakan mendengarkan keterangan saksi yang meringankan untuk terdakwa Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana.
Bisa Anda jelaskan apa saja tadi yang menarik yang disampaikan oleh saksi ahli yang tentunya meringankan?
Apakah betul-betul meringankan atau justru sebaliknya?
Halo, selamat siang Iwan.
Hari ini agenda sidang lanjutan dari kasus pembunuhan berencana untuk Yosua Hutabarat dengan terdakwa Ferdy Sambo dengan
Putri Candrawathi memang menghadirkan saksi ahli pidana hukum pidana, yaitu Ewil Daniel yang berasal dari Universitas Andalas di Sumatera Barat.
Adapun disampaikan oleh Ewil itu sendiri.
Memang ditanyakan maksud saya oleh kuasa hukum sendiri.
Sejumlah pertanyaan.
Misalnya definisi kesengajaan.
Memang di situ disampaikan juga oleh Ewil.
Bahwa memang untuk memenuhi syarat pembunuhan berencana.
karena ada sejumlah persyaratan yang harus sepunyai
Ada tiga.
Itu memang ada perencanaan, ada jeda waktu, terus kemudian juga misalnya ada motif itu sendiri.
Selain itu juga hal yang ditanyakan juga oleh kuasa hukum sendiri adalah bagaimana legitimasi untuk menggunakan tes poligraf sebagai barang bukti.
Karena menurut ahli hukum pidana sendiri mengatakan bahwa tes poligraf sendiri bukan merupakan alat bukti.
Melainkan merupakan alat untuk pembuktian.
Sehingga dalam hal ini apa isi dari tes poligraf sendiri nanti memang tergantung dari hakim sendiri untuk menafsirkan.
Digunakan sebagai alat untuk pihak penyidik untuk sebagai untuk mendalami motif.
Ataupun juga kesengajaan yang dilakukan oleh seseorang untuk melakukan tindak pidana itu sendiri.
Sementara juga tadi ditanya soal bagaimana soal Perkap Kapolri.
Soal gimana apabila memang ada unsur aturan-aturan di mana dalam penggunaan poligraf sendiri memang bertentangan dengan Perkap sendiri.
Apakah memang nanti sah digunakan sebagai alat bukti atau dihadirkan dalam persidangan itu sendiri.
Selain itu juga disebutkan.
Ditanyakan juga oleh kuasa hukum dari Verdi Sambo juga Putri Candrawati.
Soal bagaimana JPU wajib membuktikan dakwaan.
Sehingga memang apabila dakwaan tidak bisa dibuktikan.
Mama, para terdakwa juga harus dibebaskan.
Nah, dalam hal ini berkaitan dengan jumlah alat bukti yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum yang dinilai oleh penasihat hukum.
Baik itu dari Ferdy Sambo juga Putri Candrawati.
Memang mereka menilai bahwa memang jaksa penuntut umum sendiri tidak bisa menghadirkan barang bukti barang bukti yang diperlukan.
Supaya memang untuk dapat membuktikan.
Delik atau dakwaan yang telah didakwaan pada terdakwa ini sendiri.
Selain itu juga kuasa hukum juga menanyakan soal bagaimana pembuktian motif.
Nah, dalam hal ini Ewil Daniel sendiri mengatakan bahwa meskipun motif tidak dipersyaratkan dalam undang-undang untuk menjadi pembuktian.
Tapi memang disampaikan Ewil bahwa pembuktian atau motif itu merupakan bagian yang harus dibuktikan.
Untuk menunjukkan pembuktian untuk unsur kesengajaan itu sendiri.
Selain itu juga tadi dipertanyakan.
Di mana disampaikan juga bahwa memang harus ada pembuktian.
Bahwa memang ada terjadi ancaman terhadap nyawa Richard Eliezer.
Sehingga memang dia bisa dinyatakan sebagai seorang justice collaborator.
Karena memang berdasarkan undang-undang.
Ada 7 unsur tindak pidana yang dikenakan untuk menjadikan seseorang menjadi justice collaborator.
Dengan klausul adanya ancaman terhadap nyawa dari saksi tersebut.
Memang hal ini harus dibuktikan terlebih dahulu.
Sebelum akhirnya bisa menjadi justice collaborator.
Memang nantinya akan ditentukan pada akhirnya oleh majelis hakim.
Kita bisa lihat bahwa dalam persidangan kali ini.
Kita melihat bahwa penasihat hukum berusaha untuk membangun argumentasi.
Bahwa jaksa penuntut umum memang saat ini masih gagal membuktikan.
Tuduhan tuduhan atau dakwaan yang telah disampaikan.
Untuk Ferdy Sambo maupun juga Putri Candrawati.
Nah, salah satu hal itu adalah motif.
Karena kita ketahui bahwa Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi bersikukuh.
Bahwa motif mereka melakukan kejahatan ini atau
Kekerasan ini terhadap Yosua Huta Barat sendiri.
Adalah karena ada unsur pelecehan seksual.
Karena JPU sendiri tidak bisa membuktikan.
Bahwa memang ada pelecehan seksual.
Yang disampaikan oleh Ferdy Sambo maupun juga Putri Candrawati.
Memang hal itu tidak pernah disampaikan.
Sebagai motif tujuan utama pembunuhan ini sendiri.
Karena memang ada pun juga memang motif untuk pelecehan seksual ini sendiri. Kita.
Kita simak memang sudah lama dibangun oleh penasihat hukum sendiri.
Dan berusaha menjadikan sebuah justifikasi atas tindakan apa yang dilakukan.
Itu setidaknya menjadi argumentasi.
Atau bisa dipahami mengapa sampai Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Akhirnya melakukan tindakan kekerasan pada Yosua Hutabarat.
Yang akhirnya kehilangan nyawanya pada tanggal 8 Juli yang lalu.
Sementara itu Iqbal, dapat saya sampaikan juga.
Bahwa nanti tim penasehat hukum masih memiliki dua kesempatan sidang.
Untuk menghadirkan saksi ahli lagi.
Dan juga barang bukti adapun tadi disampaikan oleh Febri Diansyah.
Kuasa hukum dari Putri Candrawati.
Nanti pada tanggal 29 pada saat sidang ini akan dilanjutkan kembali.
Mereka akan menghadirkan satu ahli saksi.
Dan kemudian akan menghadirkan 9 alat bukti baru.
Nah, terkait apa 9 bukti alat bukti baru ini sendiri.
Memang kita harus menyiapkan lagi.
Apa nanti akan dihadirkan.
Dan apakah memang betul dapat membantu pembuktian kasus ini.
Dan juga mengungkap kebenaran dari peristiwa yang terjadi.
Pada tanggal 8 Juni yang lalu itu sendiri.
Baik, Arya Dita Utama.
Langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.